Ini perhitungan dari Aboge gitu.
Ada perhitungan sendiri ya Pak ya? Ya.
Lingkungan ini juga dibersih-bersih semua. Kenapa nih Pak dibersihkan Pak?
Ini buat kegiatan Hari Suci.
Iya betul, dari terawih, dari segala apa itu.
Pak, ini kalau Aboge itu kapan Pak mulai puasa Pak?
Mungkin ini perhitungan dari Aboge gitu.
Puasanya itu sama. Puasanya sama. Ya, puasanya sama. Nggak ada yang berbeda.
Nggak ada. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas.
TV melalui siaran digital, pay TV.
Lainnya. Kompas TV, independen,